Saya tidak mengerti maksud bicara kamu. Kenapa kamu berlaku kasar pada saya? Mentang-mentang kamu kaya, sombong, kamu mengecilkan orang.
Kamu adalah contoh orang pelit yang tega membiarkan tetangganya menderita.
Seperti yang kamu lihat pada istri saya.
Kamu itu kan masih muda, Wan.
Jangan setiap bulan minta-minta terus.
Kamu itu harus usaha dong.
Kerja apa kek?
Sudah hampir setahun ini istri saya sakit parah, Pak Joko.
Ya, itu kan karena faktor pikiran.
Karena tidak mempunyai uang untuk beli makan yang enak-enak.
Dan tidak mempunyai uang untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Benar, Pak Joko.
Kamu ini gimana sih?
Saya ngasih nasihat kamu kok kamu malah mau pulang.
Saat ini saya tidak butuh nasihat siapa pun.
Yang saya butuhkan sekarang adalah.
Pinjaman untuk berobat istri saya yang sakit parah.
Nggak tahu diuntung.
Papa tuh marah sama siapa sih?
Itu si Iwan.
Tuh, anak yang tinggal di seberang jalan itu.
Nggak tahu diuntung.
Emang kenapa dia, Pak?
Tiap bulan minta terus kerjaannya.
Nggak mau usaha.
Ah, Bapak juga harus maklum dong, Pak.
Sekarang kan cari
Pekerjaan susah, Pak.
Kita dulu juga pernah susah.
Bapak usaha ini, usaha itu.
Ini semua kita dapatkan karena usaha.
Tapi kan tidak semua orang sama, Pak.
Memang tidak semua orang sama, Bu.
Tapi kan dia harus usaha.
Kalau enggak, gimana dia akan dapat seperti ini?
Adalah titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oleh karena itu,
Kita jangan pernah membanggakan dan mengagungkan kecantikan istri kita.
Dan kita juga jangan pernah memanjakan anak-anak kita.
Apalagi kalau kita mendewakan harta yang kita miliki.
Kalau sudah kita mendewakan harta yang kita miliki,
Sifat sombong akan selalu mempengaruhi diri kita.
Karena kita takut akan kemiskinan.
Padahal Allah sudah menurunkan ayatnya.
Memberitahu bahwa kita harus berusaha merubah hidup kita.
Untuk tidak menjadi miskin.
Bagaimana kalau kita setelah berusaha,
Tapi belum juga berhasil.
Kita harus terus berusaha.
Sampai suatu saat.
Allah mengabulkan usaha kita tersebut.
Ibu kayaknya gak kuat lagi, Ca.
Ica gak mau ditinggalin ibu.
Ica nggak mau, Bu.
Jangan karena kita punya kewajiban untuk tidak miskin.
Lalu kita memakai cara semau kita.
Cara-cara yang sangat dibenci oleh Allah.
Cara-cara yang licik.
Cara-cara orang yang munafik.
Cara-cara orang yang selalu menghalalkan semua cara.
Agar dia bisa mendapat suatu kesenangan.
Dan mendapatkan uang.
Kita harus ingat.
Ada hak orang lain.
Dalam harta kita.
Ada hak anak yatim.
Di dalam harta kita.
Kita tanpa kita ketahui.
Kita sudah mengambil hak orang lain.
Dengan menghalalkan segala cara.
Untuk orang-orang seperti itu, Pak Ustadz.
Allah akan murka dan menurunkan azabnya.
Tergantung dari orang yang terzolimi tadi.
Kalau orang yang terzolimi itu.
Meminta kepada Allah untuk mencelakakan orang yang menzoliminya.
Maka secepat kilat.
Allah akan mengabulkan doa-doa.
Allah akan mengabulkan dan menjawab doa orang yang terzolimi.
Kemudian Allah akan mengabulkan dan menjawab doa setiap para fakir miskin.
Kita agar kita selalu.
Dari Allah Subhanahu wa taala. Amin.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ada apa, Cak? Ibu.
Anti, Anti, kamu kenapa? Kamu kenapa? Maafkan aku, Mas. Aku tidak dapat memenuhi kewajibanku sebagai istri dan juga ibu buat anak kita. Kamu tidak
Boleh bicara seperti itu.
Kamu tidak boleh meninggalkan saya.
Ica. Apakah tidak boleh meninggalkan kami? Maafkan aku, Mas. Maafkan ibu sayang. Maafkan aku. Asyhadu.
ada apa cak
ibu ibu kenapa
Bukan, saya tidak mengerti apa sih maksud kamu. Baik. Saya akan

Meninggal. Saya tidak mengerti maksud bicara.
Kamu, kenapa kamu berlaku kasar pada saya?
Mentang kamu kaya, sombong.
Mengecilkan orang. Kamu adalah contoh orang pelit yang tega.
Orang yang kamu salahin. Si bodoh.
Kamu Joko. Sabar, Wan. Sabar, Wan. Sabar, Wan. Lawan, Wan, udah. Sabar, Wan. Lawan. Sudah.
Mari kita pulang. Saya tidak akan pernah ikhlas kalau dia mati.
Pokoknya saya tidak akan pernah ikhlas.
Kalau dia mati.
Dia disolatkan di masjid kampung ini.
Jadi siapa saja yang berani melawan saya,
Saya akan habisi dia.